Anda sadar kalau Juli sedang bermain api. Dia punya seseorang.
Tapi dia berselingkuh dengan Anda.
Dengar ya, gue gak punya banyak waktu untuk omong kosong kayak gini.
Terserah Anda mau percaya atau tidak.
Tapi ingat satu hal.
Kamu menerima pinangan lelaki itu.
Dan aku mencintai dia.
Bagaimana bisa Bapak punya mantu dari keluarga pembunuh?
Menghabiskan sisa hidup aku bersama kamu.
Maukah kamu menjadi istriku?
Kamu gak usah khawatir, Juli.
Karena kalau kamu terlalu khawatir, kamu gak akan pernah sampai tujuan kamu.
Kita akan sama-sama menghadapi Bapak besok.
Aku yakin cinta kita pasti bisa terwujud.
Karena cinta kita terlalu sayang untuk dihancurkan begitu saja.
2 tahun, Mil.
2 tahun aku berusaha untuk melupakan kamu, tapi.
Tapi aku gak pernah bisa.
Dan itu adalah tanda kalau aku memang harus menikah sama kamu, Mil.
Akhirnya aku bisa menikahi kamu, sayang.
Halo, Pak. Hari ini aku udah melamar Juli, Pak.
Apa? Kamu melamar Juli?
Udah gila kali Milo.
Ya? Syukurlah.
Papa senang mendengarnya.
Tapi Papa merestui kan?
Kamu nggak salah pilih.
Yuli itu anaknya baik dan kamu cocok sama dia.
itu apa yang aku bilang pak
Udahlah, biarin aja. Dari dulu mama.
Kamu kan memang nggak senang sama Yuli.
Ya udah kalau gitu nanti kita bahas di rumah lagi, Pak ya.
Pokoknya nggak bisa.
Mama tetap nggak setuju, Pa.
Ah, terserah apa kata mama.
Tapi Papa tetap merestui mereka karena.
Papa sudah tidak sabar lagi ingin menimang cucu dari mereka.
selamat mengalami kamu
Apa? Mil.
selamat mengalami kamu
Lamaran. Enggak, Tante. Tante, Alia.
Gak akan terima.
Sampai kapan pun.
ya tante diana
enggak tante tante

Milo ngelamar si Juli, Di.
Dan sebentar lagi dia akan nikahin si perempuan.
Senang sedikit lah.
Kalau kamu emosi, kamu gak akan nemuin solusi.
Sementara kamu harus nemuin jalan keluar untuk mencegah pernikahan mereka secepatnya.
Ada rencana.
Dan aku yakin pasti berhasil.
oh nanti dulu
Main HP. Dia punya seseorang.
Dengan Anda.
Dengar ya, gue gak punya banyak waktu untuk omong kosong kayak gini.
Terserah Anda mau percaya atau tidak.
Tapi ingat satu hal.
Suatu saat nanti, Juli tidak akan pernah menikah dengan Anda.
Apa? Kamu menerima pinangan lelaki itu?
Dan aku mencintai dia.
Bagaimana bisa Bapak punya mantu dari keluarga pembunuh?
Dan yang dibunuh adalah istri Bapak, ibu kandung kamu sendiri.
Tapi Pak, itu kan ibunya yang salah.
Gak fair dong kalau Milo ikut menanggung kesalahan itu.
Lagi pula, Milo kan udah berhasil memberikan apa yang Bapak minta.
Bapak nggak peduli.
Kamu harus menghentikan ini semua.
Bapak nggak mau anak pembunuh itu mengambil putri Bapak satu-satunya.
Itu sama aja Bapak ingkar janji dong, Pak.
Lagian, kenapa kemarin Bapak nantang dia untuk mencari sejumlah uang?
Yang kalau ujung-ujungnya Bapak cuma mempermainkan dia.
Bapak nggak nyangka.
Kalau dia bisa mendapatkan uang itu?
Itu bukti kalau dia tuh bener-bener cinta sama Julie, Pak.
Harusnya Bapak salut itu.
Kamu menentang Bapak.
Kamu nggak nurut apa yang Papa bilang.
Juli nggak bisa mundur lagi, Pak.
Julie akan tetap menikah dengan Milo karena cuma dia satu-satunya orang yang Julie cintai, Pak.
Kalau kamu tetap memaksa menikah dengan Milo.
Kalau kamu nggak nurut nasihat Bapak.
Jangan salahkan kalau kamu kehilangan bapak untuk selama-lamanya.
Tapi Bapak juga jangan menyesal kalau Juli lebih memilih mati.
Kalau Bapak nggak mengizinkan Juli menikah dengan Milo.
Milo itu hidup Juli, Pak.
Juli sangat mencintai dia.
Kalau Bapak nggak mengizinkan Juli menikah dengan Milo.
Sama aja Bapak mau bunuh Juli.
Juli nggak bisa hidup tanpa dia, Pak.
Juli sangat mencintai dia.
Juli butuh dia, Pak.
Kalau Bapak nggak mengizinkan Juli menikah dengan Milo.
Lebih baik Juli mati aja.
Kamu jangan nekat.
Kamu nggak boleh lakukan itu.
Kalau gitu restui Juli, Pak.
Juli mohon izinkan Juli menikah dengan Milo.
Bapak merestui kamu. Makasih ya, Pak.